Jawa Timur telah menerima vaksin AstraZeneca sebanyak 450 ribu dosis.
Distribusi ditujukan pada 4 dari 38 kabupaten dan kota di Jawa Timur yang memiliki kebutuhan tertinggi.
Pada penyuntikan vaksin Sinovac sebelumnya,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur sudah berhasil memvaksin sebanyak 1,3 juta warga.
Selanjutnya, 450 ribu dosis AstraZeneca didistribusikan ke 4 kabupaten kota di Jawa Timur.
Distribusi pada 4 kabupaten kota ini didasarkan pada kebutuhan utama.
Dan target pencapaian guna menepis keraguan sejumlah warga atas efektivitas vaksin AstraZeneca.
Jatim menargetkan pada pertengahan bulan Ramadan tahun ini.
Vaksinasi AstraZeneca tahap 1 tuntas dilakukan.
Terbatas itu berdasarkan Kemenkes memang tidak langsung dibagi ke 38 kabupaten kota, melainkan ke 4 kabupaten kota prioritas untuk implementasi vaksin AstraZeneca.
Nah, ini kan untuk di Jawa Timur vaksinasi AstraZeneca ini kan pertama-tama diimplementasikan.
Bersama dengan PWNU Jawa Timur maupun pondok-pondok pesantren.
Kota Kediri sebagai salah satu daerah penerima vaksin AstraZeneca.
Sudah menjalankan vaksinasi di sejumlah pondok pesantren terkemuka.
Selanjutnya, vaksinasi akan diimplementasikan.
Bagi pelayan publik dan lansia dengan jumlah dosis yang diterima sebesar 2.800.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Kediri mengatakan ada sejumlah kendala dalam vaksinasi ini.
Mulai dari masalah data, jaringan internet di tempat vaksinasi,
Tahap kedua itu kan tokoh-tokoh agama, kita juga sudah vaksin.
Pak Ketua RT juga yang pelayanan publik sudah kita vaksin.
Nah, itu datanya terkadang terlambat.
Karena kita juga menyediakan vaksinasi mobile.
Bukan hanya di 9 puskesmas dan 6 rumah sakit.
Tapi kita proaktif mendatangi ke ada yang di kantor kelurahan.
Ada yang di gereja, di sekolah, untuk guru-guru itu.
Nah, kendalanya terkadang di sekolah itu
Tidak ada jaringan WiFi atau WiFi-nya lemot.
Banyak yang sasaran yang masih komorbid.
Atau tidak memenuhi syarat ya.
Sehingga di screeningnya itu agak lama.
Pada vaksinasi Sinovac sebelumnya,
Pemerintah Kota Kediri sudah mencapai 28.590 vaksinasi.
Masuk pada urutan ketiga, daerah terbanyak melakukan vaksinasi.
Kota Kediri menarget vaksinasi.
Dosis 1 AstraZeneca akan rampung dilakukan pada pertengahan April 2021.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.